Kita ke sorotan lainnya, Saudara. Seorang polisi yang bertugas mengamankan arus mudik Lebaran 2022.
Menemukan dan mengembalikan tas berisi uang ratusan juta rupiah.
Milik pemudik yang tertinggal di kamar mandi.
Aiptu Supriyanto yang menemukan tas itu menemukan identitas dan ponsel pemilik yang terdapat di dalam tas.
Dirinya pun langsung memberikan pengumuman melalui masjid untuk mencari pemilik tas.
Tak menunggu lama, pemilik tas berisi uang 100 juta rupiah itu pun datang dan menerima kembali tas tersebut.
Sang pemilik yakni seorang pemudik yang akan kembali ke daerah asal di Sumatera Selatan.
Ditemukan sebuah tas warna biru silver berisikan uang prediksi ratusan juta.
Dan saat itu pengamanan, kita lihat KTP dan HP, kita segera hubungin.
Agar pemilik dapat mengetahui keberadaan barang tersebut.
Alhamdulillah dihubungkan melalui toa masjid dan HP terhubung dengan cepat.
Dan dapat dikembalikan kepada pemiliknya dalam keadaan asli dan lengkap.